Negara Islam Irak dan Suriah atau ISIS akhirnya dilumpuhkan.
Pemerintah Indonesia mengisyaratkan masih ada kemungkinan untuk memulangkan warga negara Indonesia simpatisan ISIS dari wilayah konflik.
Meski demikian, ini harus melalui proses yang rumit dan panjang.
Negara Islam Irak dan Suriah atau ISIS akhirnya dilumpuhkan.
Pasukan Demokratik Suriah atau SDF mengumumkan telah memusnahkan kelompok ISIS dari kantong pertahanan ISIS terakhir, Baghouz, akhir Maret lalu.
Kementerian Luar Negeri mengisyaratkan masih ada kemungkinan untuk memulangkan warga Indonesia simpatisan ISIS dari wilayah konflik.
Dikutip dari cnnindonesia.com, juru bicara Kementerian Luar Negeri Armanatha Nasir mengatakan,
Hal itu harus melalui proses yang sangat rumit dan panjang.
Menurut Armanatha, untuk tahapan awal pemerintah harus bisa memastikan orang-orang tersebut benar-benar merupakan WNI.
Setelah melakukan verifikasi status kewarganegaraan, pemerintah akan melakukan penilaian seperti kondisi fisik, psikologis, hingga sejauh mana mereka terpapar radikalisme.
Sebelumnya, pada Juli 2017 lalu, 17 warga negara Indonesia melarikan diri dari kelompok ISIS di Raqqa.
Melalui rekaman yang kami dapatkan dari Omar Alausa, salah satu kepala kemah di Ain Isa,
Kepada CNN Indonesia, mereka mengungkapkan bagaimana mereka masuk ISIS dan alasan mereka memutuskan untuk kabur dari organisasi tersebut.
Indonesia pertama kali saya mengetahui ISIS.
Yaitu berasal dari internet.
Banyak sekali berita-berita dari berita-berita yang mereka keluarkan, yaitu propaganda mereka berupa foto, berita, video.
Dan banyak sekali hal-hal indah yang mereka propagandakan di internet itu.
Dan juga saya mempunyai kenalan dari orang-orang ISIS dari via Tumblr, yaitu Diary of Muhajirah dan Paladin of Jihad.
Kecewa dengan apa yang mereka dapatkan di Raqqa, mereka memutuskan untuk kabur.
Ketika di asrama itu saya melihat banyak sekali keanehan, banyak sekali perbuatan-perbuatan yang jauh dari Islam.
Mereka saling suka berantem, mereka suka ngegosip, suka memfitnah.
Lebih dari 9.000 anggota keluarga milisi ISIS dilaporkan masih berada di kamp penampungan Al-Hol, timur laut Suriah.
Menyusul kekalahan ISIS di Timur Tengah. Ya, kita lihat sekarang rencana pemulangan WNI.

bisa lebih kemudian bisa juga kurang karena ada yang tewas kan di sana
Masuk atau sekarang sudah ada mungkin yang misalnya memiliki anak mungkin bertambah atau bagaimana? Ya, itu kan plus minus, makanya saya bilang ada dark number tadi. Dark number-nya, oke. Bisa lebih, kemudian bisa juga kurang karena ada yang tewas kan di sana.
Sehingga ini nanti data resminya agak lambat.
Karena mengapa lambat?
Karena di daerah bergolak.
Jadi kita untuk memverifikasi sesuatu tidak secepat kalau negara itu negara yang aman. Ya.
Untuk memverifikasi kematian juga sama.
Saya banyak ditanya mengenai kematian seseorang.
Di banyak negara nanya ke saya.
Tapi kita tidak pernah dapat DNA-nya.
Karena memang di situasi yang serba sulit seperti itu.
Masih selamat aja udah alhamdulillah.
Nah, dalam kondisi seperti ini.
Ingin melihat seberapa pasti.
Nah, ini kan dari pihak Kurdi sendiri.
Kemudian ada pasukan demokratik Suriah. Ya.
Dia mau memulangkan ini dengan catatan ada permintaan dari pemerintah Indonesia.
Nah, kita juga perlu verifikasi data antara data kita dengan data sana.
Karena mereka juga tidak terus terang dari awal.
Sehingga berapa persisnya yang mereka bawa keluarganya.
Apakah di sana dia punya keturunan lagi, anak beranak pinak?
Itu apalagi kan tidak terverifikasi.
Oleh karenanya kita tetap ingin tahu seberapa jauh.
Kemudian juga kita ingin tahu keterlibatannya apa di situ.
Apakah dia sebagai kombatan atau hanya diajak oleh suaminya.
Atau keluarganya yang lain karena janji-janji tertentu.
Bahkan ada juga yang ditipu.
Ditipu, diajak mau dikasih pekerjaan dengan gaji yang tinggi.
Ternyata malah kebalikan dari sana.
Dalam kehidupan-kehidupan yang justru tidak seperti yang dijanjikan.
Nah, inilah yang membuat mereka lantas ingin pulang.
Kemudian mengirim banyak viral di medsos.
Untuk ingin segera kembali.
Ternyata dia merasa tertipu.
Kemudian keamanannya terancam.
Dan beruntung sekarang dia dimasukkan di kamp-kamp pengungsian.
Di Al-Hol yang terbanyak ya.
Itu ada hampir 9.000 orang.
Hanya persoalannya kan campur dari berbagai negara.
Dokter, kalau misalnya kita bicara soal Suriah ini kan yang konflik memang sudah panjang dari 2009.
Kemudian sudah menyita perhatian publik.
Tapi kemudian sudah diharapkan mencapai final dalam waktu dekat.
Soal pemulangan WNI ini.
Tapi saya tertarik sebenarnya untuk menggali kondisi WNI yang berada di sana.
Sebenarnya seperti apa, dok?
Kalau kondisi WNI saya nggak tahu lah.
Tapi ini kan sebenarnya kita.
Mengambil pelajaran dari persoalan ini.
Arab Spring yang dimulai dari tahun 2011.
Desember 2010 sebenarnya.
Ini sebenarnya kan suatu rekayasa yang sangat canggih.
Bukan sesuatu yang apa namanya.
Gara-gara orang bakar diri lalu seluruh Arab bergolak. Gitu.
Tapi itu hanya pencetus gitu.
Kemudian Presiden Ben Ali.
Merembet ke Libya, merembet ke Mesir, merembet semuanya.
Saya terus terang mengingatkan.
Bahwa Arab Spring ini adalah sesuatu yang akan memerangkap umat Islam.
Dan memecah belah.
Dan itu bagus.
Itu ada dalam ajaran Islam.
Itu digunakan oleh orang-orang yang mengerti.
Bagaimana menarik umat Islam untuk mau fight.
Menjadi fighter gitu.
Nah, itu yang terjadi.
Dari seluruh dunia orang datang.
Terutama dari negara-negara bekas Rusia.
Itu fighter-fighter yang sangat mumpuni lah.
Makanya Rusia terjun.
Langsung ke Syria.
Nah, soal WNI kita.
Mungkin sebagian adalah orang-orang yang pernah ketemu saya dulu di Maluku.
Ketemu saya di penjara.
Karena kita membina teman-teman yang sakit di penjara ya.
Yang dituduh teroris itu.
Saya juga sering berdialog dengan mereka.
Jadi persoalan orang Indonesia berangkat ke Timur Tengah ini.
Terutama Syria ya.
Ini ada dua kelompok.
Kelompok yang mendukung ISIS.
Dan kelompok yang mendukung Al-Qaeda.
Jadi dua kelompok besar di Syria.
Itu untuk fight ya.
Satu ISIS yang terbesar.
Dua adalah Al-Nusra.
Yang sekarang disebut Hayat Tahrir al-Sham.
Dua-duanya sebenarnya akarnya itu berasal dari Al-Qaeda.
Dari Abu Musab Al-Zawahiri.
Kemudian ISIS berkembang lebih cepat.
Karena dibantu oleh bekas tentara-tentara yang ada dari Irak.
Dan itu luar biasa.
2/3.
Daerah Syria itu dikuasai oleh ISIS.
Dan hampir kolaps dia.
Nah, begitu turun Rusia.
Baru berubah.
Dan memang digaji.
Ya, itu menariknya.
Jadi memang awal yang iming-iming bahwa digaji mendapatkan penghidupan baik itu memang ada di sana.
Nah, orang itu bertanya dari mana dananya.
Nah, dananya kan.
Awal-awal ya memang ada dari luar.
Tapi itu minyak di daerah Sungai Tigris, Efrat itu banyak sekali.
Dan itu jualan dia.
Saya potong di situ dulu.
Kita sekarang harus jeda dulu, Dok.
Nanti setelah jeda saya kemudian akan ke Prof Ikam.
Itu sedikit gambaran tadi dari Dr. Yosera.
Tapi nanti setelah itu saya ke Prof Ikam yang soal pemulangan WNI ini.
Kemudian kan ada ketakutan soal keamanan ya.
Pemerintah ada jawaban deradikalisasi.
Tapi apakah itu memang benar-benar berhasil selama ini?
Nanti setelah jeda di CNN Indonesia Prime News.
Soal rencana pemulangan WNI simpatisan ISIS ini.
Kemudian yang menimbulkan polemik dan kekhawatiran terbesar itu adalah soal keamanan.
Dan itu wajar kemudian menjadi pertanyaan.
Pemerintah kemudian punya jawaban, yaitu deradikalisasi.
Apakah ini selama ini efektif?
Ya, kalau saya melihat deradikalisasi itu mesti dijelaskan.
Apa yang dimaksud oleh pemerintah atau siapa pun yang menggunakan.
Kalau saya kan dalam hal ini menggunakan deradikalisasi lebih pada tataran ideologi.
Dan bagaimana kita bisa meng counter atau disengage, artinya menarik diri.
Tetapi ada juga yang melihat deradikalisasi itu adalah.
Bagaimana mengobati atau mengubah mereka mereka yang sudah pernah terpapar.
Atau bahkan sudah pernah menjadi teroris atau keluarganya.
Teroris supaya kembali begitu kan.
Nah, kalau yang tadi dibicarakan oleh bapak bapak ini kan.
Memang kasusnya kan sudah sangat kompleks ya.
Jadi yang dihadapi ini memang kemungkinan walaupun tidak semuanya.
Yang sudah bukan cuma terpapar, tapi memang menjadi doer, menjadi pelaku, menjadi pelaksana.
Bahkan di kalangan yang disebut kaum perempuan dan anak-anak pun itu bisa jadi juga ada yang sudah.
Betul-betul terpapar, walaupun tadi Pak Wawan mengatakan ada juga yang merasa terjebak dan itu.
Nah, oleh karena itu kalau mau melihat efektif atau tidaknya perlu kemudian kita melihat.
Bagaimana pemerintah dalam hal ini BNPT dan lain sebagainya itu membuat semacam klasifikasi.
Terhadap mereka yang sudah mempunyai status seperti itu dan apa yang akan dilakukan.
Dan klasifikasi itu kan kalau misalnya sulit untuk mendapatkan data di sana sekarang kata Pak Wawan.
Itu artinya klasifikasi baru dilakukan setelah mereka tiba di tanah air dong?
Ya bisa begitu.
Tapi bisa juga kan mendapatkan dari sumber yang lain.
Misalnya sumber intelijen, mereka kan punya kerjasama dengan negara lain dan kemudian mungkin juga bisa.
Melakukan dialog dengan yang sudah ada.
Nah, oleh karena itu harus betul-betul tahu karena mesti berbeda antara yang mendapat pengaruh ISIS.
Yang menurut Pak Yose tadi luar biasa tadi itu dengan misalnya yang terpapar hanya misalnya JAD.
Misalnya gitu kan.
Atau yang dari mantan orang.
Jadi kompleksitasnya menjadi lebih serius karena sifat dan karakter dari ideologi yang masuk.
Dan pengalaman mereka di sana juga akan banyak.
Oleh karena itu kalau saya melihat dari perspektif saya, maka deradikalisasi ini lebih cenderung kepada.
Bagaimana mereka yang sebelum kena terpapar itu selama jangka panjang harus kemudian.
Nah, mereka yang sudah balik tentu harus mendapat treatment tersendiri.
Misalnya saja diisolasi, kemudian dicoba untuk dipisahkan mana yang levelnya apa begitu kan.
Sehingga kemudian bisa disistematisasikan kemudian ya bagaimana cara melihat orang itu.
Karena tidak mungkin kita samakan, terutama kalau sudah perempuan dan anak-anak, nggak mungkin dong kita kemudian samakan begitu.
Tapi Pak Wawan, kemudian.
Kan sebenarnya sudah ada sekitar 17 ya yang sudah kembali ke Indonesia dan sudah dikatakan dilakukan pemantauan.
Apakah juga sistemnya itu seperti apa sih kalau misalnya boleh tahu, mungkin BIN dan BNPT kan tentunya saling bertukar informasi soal ini.
Ya sebetulnya kita ingin tahu keterpaparannya sampai sejauh mana.
Kan ada yang high, ada yang low, ada yang middle.
Nah, kemudian pemahamannya dia datang ke sana itu atas pengaruh siapa.
Karena saudara, karena suaminya, atau memang keinginan sendiri.
Tapi sudah dikembalikan ke masyarakat, artinya tidak diisolasi.
Ya, gini, mereka memang di BNPT itu selalu memberikan satu upaya-upaya bagaimana mensosialisasi kembali ke masyarakat.
Kerjasamanya dengan Kemensos karena sebenarnya di sana punya perlindungan untuk bagaimana kembali ke masalah-masalah sosial ya.
Nah, meskipun ini bukan tugas utama.
Daripada Kemensos itu.
Akan tapi pada faktanya dia punya rumah-rumah perlindungan seperti itu.
Nah, tetap dipantau, kemudian juga bagaimana supaya tidak menyebarkan virus kepada masyarakat.
Sebab kita punya pengalaman yang tidak enak ya pada waktu kita menampung mantan Afganistan dulu.
Dan banyak juga yang terlibat di berbagai kasus ya pemboman.
Nah, inilah yang kita tidak ingin itu terulang.
Di masyarakat pun tetap dipantau. Jadi pulang balik gitu, kemudian juga nantinya di Pemda-Pemda juga kita beritahu.
Bahwa di apa ada bekas warga binaan yang semestinya juga Pemda tahu, terutama Kesbangpol.
Bangpol inilah yang bertanggung jawab termasuk bagaimana upaya-upaya mengajak mereka untuk aktif di dalam kegiatan-kegiatan.
Yang Pemda kan ada dananya.
Nah, ini yang kita bersama sebab tidak bisa menangani secara sendiri, tapi secara holistik kita bareng-bareng gitu ya.
Kemudian kalau yang memang pria yang ikut terlibat di dalam kombatan, penanganannya pun berbeda.
Ini penanganannya khusus.
Apakah mereka akan menghadapi proses hukum di sini?
Karena kan tidak bisa kemudian melakukan proses hukum di sini terhadap kombatan yang berada di sana.
Kalau kombatan memang ada yang sudah kembali dan kemudian mereka.
Dibina dulu karena dia tidak melakukan pelanggaran di sini kan.
Dia.
Di sana sehingga di sini tetap ditanya di bawah binaan khusus bersama juga Densus 88.
Dan kemudian kalau misalnya dia di sana ditanya nanti apa, apakah dia kombatan tempur di depan atau juga bagian logistik atau dia bagian kesehatan, karena banyak di antaranya itu kesehatan.
Kemudian juga di dapur umum ada yang seperti itu.
Nah, sehingga klasifikasi tadi.
Kalau khusus yang kombatan penanganannya khusus lagi.
Karena di sini sudah beberapa BNPT.
Dan saya kira kita juga perlu mengingat, mbak.
Bahwa di dalam deradikalisasi seperti itu peran masyarakat juga sangat penting.
Jangan hanya kita melihat deradikalisasi itu hanya dilakukan oleh pemerintah atau gakkum.
Sebab begini, Mbak.
Saya memposting apa misalnya saja dialog ini saja.
Itu banyak orang yang membaca posting saya itu mengusulkan.
Yang menurut saya ada kaitannya dengan deradikalisasi.
Pak, itu orang-orang itu nggak usah disuruh balik saja.
Nah, itu dia.
Makanya itu artinya kita juga perlu mendidik masyarakat itu bahwa kita akan berhadapan dengan masalah legal.
Misalnya secara konstitusional mereka itu masih warga negara.
Tetapi ada keinginan masyarakat karena mereka merasa bahwa ini orang orang yang mengkhawatirkan.
Maka preventive measure-nya itu langsung disuruh pergi.
Nah, oleh karena itu.
Tidak sesederhana kita ada orang sakit disembuhkan.
Tetapi juga kita mengajak orang orang yang ada di sekitar.
Mungkin seperti Pak Yose itu perannya sangat penting.
Karena beliau kan dokter.
Jadi tahu juga psikologi dari.
Nah, itu dia, itu dia.
Saya mau ke Dr. Yose juga.
Sekarang bagaimanapun sekarang penolakan tuh ada dan kencang.
Dan sekarang juga apa pun zamannya viral.
Mereka mungkin sekarang yang masih berada di Suriah juga menggunakan.
untuk memviralkan kondisi
untuk memviralkan kondisi
Untuk memviralkan kondisi mereka.
Tapi pada saat yang sama penolakan juga besar di sini.
Ya, jadi ini susah ya.
Bagi sebagian negara memang mereka ditolak balik.
Amerika juga melakukan.
Beberapa negara Eropa.
Tapi Jerman lebih exact.
Jerman lebih accept.
Kalau soal diadili ya janganlah ya.
Tidak melakukan kejahatan di sini.
Tapi pembinaannya harus komprehensif.
Mulai dari persoalan dialog.
Ini dialog ini penting loh.
Bagaimana dia harus hidup dari hari ke hari.
Ini perlu dikasih apa namanya?
Nah, soal merubah paradigma.
Karena itu memang ada dalam ajaran Islam.
Cuma yang perlu kita ingatkan.
Persoalan terbesar kezoliman di muka bumi itu adalah.
Kalau Anda ingin apa?
Ya Palestina lah tujuan utamanya.
Jangan melenceng gitu.
Jangan melenceng ke sini, melenceng ke sana.
Karena itu yang terberat. Kenapa?
Trump sendiri juga tahu.
Bahwa Amerika terlibat di Syria itu.
Untuk Amerika kok.
Makanya Trump bilang kemarin dia apanya kan.
Ini kalau Bolton ini diikutin nih.
Amerika kan perang di mana-mana kan.
Jadi the Hawkman di Amerika itu tetap ada.
Nah, tapi Trump.
Bahwa Amerika perang di Afghanistan.
Perang di segala macam tempat.
Bukan untuk kepentingan Amerika.
Malah Amerika diperalat.
Tapi menarik sebenarnya kalau misalnya.
Anda katakan tadi soal jihad itu.
Tidak bisa diubah.
Dan itu sulit.
Bisa meyakinkan kepada masyarakat.
Bahwa mereka yang datang ini.
Memang benar-benar untuk kembali ke Indonesia.
Ngomong dengan mereka dialognya.
Jihad yang paling utama itu kan melawan.
Suatu kekuatan besar di dunia.
Yang ngacak-ngacak dunia.
Dan situ ada Masjidil Al-Aqsa.
Dan itu jelas kewajiban.
Nah, kalau Anda pengen jihad,
Ke sana.
Mau dialihkan perhatiannya gitu.
Karena memang sudah diakui.
Yang membuat ISIS itu kan.
Ini Hillary Clinton mengakui.
Bahwa yang bikin ya Amerika, Inggris, dan Israel.
Tapi kemudian dia tidak mampu menguasai.
Karena setelah masuknya.
Ayman Azawahiri tadi.
Yang pecah menjadi 14 faksi.
Benturan sendiri, bunuh-bunuhan antara 14 faksi.
Dan ini kemudian menjadi PR sekarang dari pemerintah Indonesia.
Bagaimanapun harus ada keputusan yang diambil.
Soal mekanisme apa yang akan diambil dalam waktu dekat kan.
Karena memang desakan dunia internasional juga semakin kuat.
Agar segera negara-negara segera mau.
Kasian mereka di camp.
Paling banyak kan ditahan oleh orang Kurdi.
Bukan oleh pemerintah Syria.
Karena mereka banyak di daerah.
Sungai Tigris dan Efrat itu.
Dan satu lagi di daerah Idlib.
Idlib ini dia afiliasinya ke Al-Qaeda.
Bukan ke ISIS.
Itu ke Hayat Tahrir al-Sham itu.
Dan itu Al Qaeda.
Dan itu akan semakin sulit ininya.
Apa ya, kayak ilmu-ilmu atau informasi-informasi.
Radikalnya yang diterima atau apa?
Dialog aja sama Turki.
That can do ya.
Baik, kita sekarang jeda dulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Peran dari BIN misalnya yang paling bisa dilakukan. Ya, BIN memang masuk ya, kan tapi kewenangan untuk membawa pulang ini tetap.
Kemlu sebagai unit terdepan.
Kita juga lakukan verifikasi.
Data di sana. Jadi tetap.
Pemulangan harus dilakukan mau tidak mau.
Kita lakukan selama dia memang mau pulang.
Bagi yang tidak mau pulang kan tidak bisa.
Dipaksa. Nah, tapi yang.
Sudah mengungkapkan mau pulang, silahkan.
Karena sebetulnya kalau dia sudah.
Bersumpah setia kepada negara lain.
Apalagi dengan milisi negara lain.
Sudah bukan warga negara Indonesia.
Tapi ternyata di sini.
Itu harus ada putusan pengadilan.
Dia masih tetap warga negara Indonesia.
Nah, sekarang atas nama kemanusiaan.
Memang kita harus.
Sampai sejauh mana terpaparnya.
Dia radikal dengan maksud supaya.
Itu tidak menularkan.
Pemaparan baru di virus-virus.
Di Indonesia. Karena 700 orang tidak.
Saya sendiri juga.
Alumni Afghanistan itu.
Saya kumpulkan di satu tempat.
Tapi mereka betul-betul.
Kontrol, terklarifikasi dan.
Secara berkala kita ketemu.
Untuk yang baru ini terutama untuk.
Anak-anak kan memang dia.
Tidak bisa sampai.
Mana terpaparnya, tapi setiap hari.
Kan melihat orang-orang latihan, orang-orang.
Perlu ada satu upaya.
Sterilisasi supaya ini kembali.
Ke kehidupan normal. Demikian juga.
Luar biasa. Kayak kemarin juga mengundang.
Dua orang, satu.
Laki satu perempuan dari.
Suriah dan satu lagi dari.
Mosul. Itu keluarganya.
Habis di pantai. Dan beliau.
Trauma yang luar biasa di situ. Bahkan.
Ketakutan luar biasa, keluar rumah aja takut.
Nah, sekarang ini setelah dibombardir.
Demokratik Suriah, dia kabur.
Utara. Cuman dia kan.
Memerintahkan untuk menyerang.
Di negerinya masing-masing. Nah, inilah sebabnya.
Ini balik pun kita betul-betul.
Ekstra hati-hati khususnya.
Kekhawatiran masyarakat di mana.
Sekarang ini juga masih banyak wanita-wanita.
Yang melakukan bom panci.
Bom bunuh diri, penyerangan satu keluarga.
Itu kan terinspirasi dari.
Tapi bagaimanapun juga.
Memang mereka mau serius ya.
Kita upayakan sebaik.
Mungkin untuk melibatkan.
Para psikolog, melibatkan.
Tim khusus yang ada di berbagai kementerian.
Karena 36 kementerian lembaga.
Sekarang dilibatkan oleh BNPT.
Untuk bareng bareng menangani.
Ini. Karena ini terutama.
Masalah keyakinan. Masalah keyakinan itu.
Kalau inilah sebabnya.
Ini ada satu tindakan.
Khusus bersama. Ya, Dokter Yose.
Bagaimana menurut Anda? Apa saran
Ya jadi.
Hak untuk pulang itu ada.
Kata kunci dialog lah.
Satu lagi persoalan bagaimana dia.
Harus survive hidup hari per hari.
Yang ketiga.
Soal jihad ini harus diarahkan.
Tidak bisa dikatakan tidak boleh.
Kemudian yang berikutnya.
Jangan ada framing.
Dari masyarakat misalnya.
Ya begini, misalnya contoh.
Kejadian di Sri Lanka.
ISIS pula yang dituduh untuk.
Melakukan itu atau di New Zealand.
Ya nggak masuk akal.
Ternyata itu yang pelaku itu pernah.
Pernah latihan di Israel.
Tapi udah di framing ISIS gitu.
Masa dia melakukan bom bunuh diri?
Dengan pasang di sini.
Tapi ternyata lukanya.
Itu kan ada yang kerja.
Nggak beres tuh. Framing.
Framing itu.
Bahwa ini masih ada persoalan teroris.
Nggak boleh pula.
Jadi Anda juga mendukung pemulangan ini?
Saya mendukung pemulangan ini.
Dan kita juga jangan gini, Mas.
Jangan sampai ada merekayasa rekayasa.
Kasus terorisme yang.
Masyarakat secara logika sulit menerimanya.
Di Solo kemarin.
Kemudian sorry nih Mas.
Yang di Sudirman.
Pakai revolver dia maju sendiri.
Kemudian bom panci.
Oke, framing-framing itu ya.
Kalau orang pakai bom bunuh diri, itu belah ini ya.
Jadi jangan ada pula yang memanfaatkan.
Ya, nggak tahu lah kita ya.
Saya nggak berani.
TKP ya. Oke. Oke. Iya, Prof Ikam.
Ya, kalau saya mungkin agak berbeda, Mbak.
ISIS atau ISIS.
Dengan yang dikatakan Pak Yose.
Di Sri Lanka itu jangan.
Diadreskan pada ISIS.
Bagaimana nggak diadreskan?
Tanggal 8 Mei dia menyinggung.
Tentang bertanggung jawab.
Penyerangan di apa namanya Sri Lanka.
Yang kedua adalah.
Kita sebagai bangsa itu juga harus.
Jadi walaupun memang secara konstitusional.
Hak asasi manusia, mereka berhak balik.
Mereka bisa juga.
Mendidik mereka dengan.
Berdasarkan pada konstitusi kita.
Jadi jangan kemudian.
Jadi tidak pulang atau tidak pulang?
Ya, soal pulang atau tidak pulang.
Itu kan tadi ada yang kemudian kita bisa.
Apa namanya, diklasifikasikan.
Kalau yang dikatakan oleh beliau tadi.
Kalau misalnya sudah memang betul betul dia.
Sampai membakar paspornya, kemudian meninggalkan.
Dan bahkan kalau saya lihat dari.
Berita dari BNPT dan lain sebagainya.
Itu ada yang keluar dari.
Turki dan Syria, tapi tidak balik ke Indonesia.
Ke tempat tempat yang lain.
Nah, yang seperti itu apakah kemudian.

Cari kemudian disuruh balik kan susah juga.
Yang memang.
Jadi memang yang mau.
Secara kategoris bisa dimasukkan.
Jadi dengan karakter seperti itu.
Maka keamanan nasional kita terjaga juga.
Jangan sampai nanti ada orang orang.
Yang makin banyak yang melakukan penolakan.
Yang akhirnya kontraproduktif terhadap.
Jadi bagi saya secara keamanan nasional.
Terorisme, radikalisme itu perkara bahwa.
Soal jihad itu harus kita layani.
Atau kita maknai secara hati hati dan kontekstual.
Nu saja kalau menerjemahkan, menafsirkan.
Masalah jihad juga saya kira akan sangat berbeda.
Dengan misalnya dengan kelompok kelompok yang kekerasan itu.
Menarik malam hari ini diskusinya.
Terima kasih, Bapak-Bapak.
Kita lihat kira-kira apa yang akan diambil pemerintah.
Saat ini infonya sudah berlangsung ya.
Pembicaraan soal itu.
Terima kasih, Pak Wawan.
Prof Ikam, terima kasih.
Dr. Jose, terima kasih banyak.
Segera kembali, tetap bersama kami.